Rosa ngajakin Mama ketemu. Papa nggak ikut nggak apa-apa kan? Ya nggak apa-apa lah. Masa Papa mau ikut-ikutan terus?
Dulu ya. Iya. Pak, makasih ya. Kemarin Papa udah jagain Rena. Udah hari kedua kan? Berarti tinggal 6 hari lagi ya. Gue siap tungguin lo. Dan jangan
Pernah bohong sama gue. Gue cabut.
Ricky bener-bener kurang ajar. Dia udah ngancurin hidup gue.
Elsa sama siapa ya?
Sah, tadi di luar itu siapa ya? Temen aku mah. Mampir sebentar, dia mau minjem barang.
Kenapa nggak diajak masuk? Cuma sebentar kok, Ma. Dia ke sini juga buru-buru. Laki-laki apa perempuan?
Ah, tadi kan kamu belum selesai makannya, baru makan sedikit. Yuk kita lanjutin makannya yuk.
Aku udah kenyang, mah. Aku di kamar aja ya.
Kok wajah Elsa seperti orang kebingungan begitu ya? Apa dia menyembunyikan sesuatu?
Oke, karena semua anak berani dan pintar, Miss Erina kasih nilai A untuk semuanya ya.
Rena, kamu juga dapat nilai A. Nah, khusus buat Rena, karena sudah mengalahkan rasa takut pada berenang,
Miss Erina kasih medali keberanian buat kamu.
Papa bangga banget sama kamu. Udah dapat nilai A, terus dikasih medali juga. Hebat.
Selamat ya, sayang.
Ya, Ma. Ibu, makan siang sudah siap.
Apa?
Maaf Bu Rosa.
Ini ada kiriman foto, katanya sih pengirimnya atas nama Pak Bos.
taruh di sini aja
Oh, ini kan foto yang waktu itu saya suruh buang ya?
Ibu, sebenarnya waktu itu pas Ibu nyuruh Kiki sama Uya buat buang foto ini, Mas Al dateng, Bu, terus fotonya dibawa sama Mas Al.
Jadi waktu itu Al simpan foto ini.
Ya Allah, saya sudah keterlaluan sekali saat itu.
Syukurlah sekarang semua baik-baik saja.
Yaudah, kalau gitu nanti bantu saya ya.
Pajang foto ini di ruang tengah.
Baik, Bu Rosa.
Nanti kan Ibu Rosa jadi salah paham.
Ibu jangan salah paham ya Bu ya.
Kalau Kiki sama Uya tuh gak ada apa-apa, Bu.
Emang Uyanya aja kadang itu.
Kan ada pepatah mengatakan Ayang Kiki, ucapan adalah doa.
Jadi Uya mengucapkan kata ayang.
Supaya doa Uya terkabul.
Tapi Kiki mengucapkan amit amit biar tidak terjadi menjadi panggilan ayah.
Udah, ini kok berantem.
Udah cukup, Bu?
Udah beres, Bu.
Foto udah terpasang.
Bu Rosa, Rena, Bu Andin, dan Pak Bos.
Tampak cantik dan tampan di foto ini.
Oh, thank you ya Uya, terima kasih.
Kalau emang nanti ada kurang-kurangnya panggil Uya aja.
Nah, sekarang Uya mau balik lagi ke pos.
Oke, kalau gitu once again thank you.
Silahkan kamu balik ke pos.
Ya. Permisi, Bu.
Semua ini terasa hampir sempurna.
Ada celah menyakitkan yang akan selalu ada di keluarga ini.
Apa yang sebenarnya terjadi hari itu?
Aku sudah percaya bukan Andin pelakunya.
Siapa yang hari itu datang ke rumah Andin dan Nino?
tidak ada yang bisa dikendalikan
Tanya soal ini.
Kok aku jadi kepikiran?
Soal laki-laki yang ketemu sama Elsa tadi ya?
Mama kalau papa perhatiin.
Ngelamunin apa sih?
Tadi itu Mama lihat Elsa lagi di depan rumah.
Mama gak tahu juga sih.
Katanya sih fotografer.
Tapi kok mama ngerasa kayak ada yang disembunyiin sama Elsa.
Daripada mama mikir asumsi yang enggak enggak.
Lebih baik mama tanya.
Iya sih, benar juga, Pak.
Aku mau ngajakin kamu ketemuan di Parisian Cafe.
Karena waktu kamu datang ke rumah kan.
Karena kondisiku waktu itu kurang baik.
Oh iya sih, benar juga.
Boleh, boleh, nanti aku ke sana ya.
Aku siap-siap dulu.
Oke kalau gitu, thank you, Karina.
Pa, Rosa ngajakin mama ketemu.
Gak apa-apa kan? Ya nggak apa-apa lah.
Masa papa mau ikut ikutan terus?
Udah, mama siap-siap dulu.
pak makasih ya
Ya.
Kemarin papa udah jagain Rena.
Bahkan papa sampai nginep di rumah.
Aku sama Mas Al udah balik ke Jakarta ya, Pak.
Barusan Andin kirim chat ke papa.
Mereka udah pulang.
Udah pulang ke rumah.
Mudah-mudahan Al sama Andin bahagia.
Merayakan 6 bulan pernikahan mereka.
Selama ini tuh aku.
Aku tuh takut, Pa.
Kalau orang-orang nuduh aku.
Bahkan Mbak Andin sama Al aja udah ngejebak aku.
Mereka nuduh aku.
Kalau aku yang bertanggung jawab.
Atas kematiannya Roy.
Mumpung Andin sama Al sudah kembali.
Apa aku coba bicara aja ya sama mereka soal Elsa?
Ini aku lagi ada di kolam renang.
Hari ini kamu sibuk gak?
Enggak kok, Pak, kenapa?
Kalau nggak sibuk, Papa mau ngundang kamu ke Coffee City.
Ada yang Papa mau bicarakan sama kamu.
Kamu ajak Al juga ya kalau bisa ya.
Aku sih bisa, Pak.
Tapi nanti aku tanya dulu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ini Mas, Papa ngajakin aku untuk ketemu di Coffee City.
Oh ya udah, ayo berangkat.
Kamu sama Rena diantar supir ya, gak apa-apa kan?
Gak apa-apa ya sayang ya sama Ncus ya.
Mama sama papa mau ketemu sama opa dulu.
Pak Bos, ini.
Oh iya, makasih banyak.
Aku yang pegang, Mas.
Dadah, Nak.
aku berangkat dulu ya sama mama ya
Permisi dulu ya, Pak. Din, yuk.
Ayo.
Kenapa, Pak? Kamu minta Andin untuk
Datang ke sini.
Ya, ada yang Papa mau bicarakan.
Kalau Al sama Andin menuduh dia sebagai pembunuhnya Roy.
Papa minta penjelasan dari mereka.
Kenapa mereka kok bisa menuduh Elsa?
Papa mau dengar dari pihak mereka aja.
Bukan dari satu sisi.
Semakin banyak hal yang papa tahu.
Ini Pak, semuanya sudah ada di sini.
Tolong dari pihak keluarga.
Mengisi dokumen ini.
Dan nanti langsung dikembalikan secepatnya ya, Pak ya.
Oh ya, untuk prosesnya berapa hari ya, Pak?
Ya, sekitar 5 hari lah, Pak. 5 hari? Iya. Ya udah.
Terima kasih banyak, Pak, ya.
Saya ke toilet dulu ya.
Nggak sengaja tahu.
handphone kamu ketinggalan

chat dari rendy
Tidak sengaja Mbak Michelle tahu.
Ya ampun, gimana sih Randy?
Terus dia bilang katanya Michelle nggak sengaja tahu.